Dan terkait rencana pemeriksaan Amin Rais oleh polisi besok, sudah tersambung bersama dengan kami Surya Iman Wahyudi, Wasekjen PAN yang juga akan turut memberikan advokasi untuk Amin Rais besok. Selamat malam, Bang Surya.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Bang Surya. Untuk rencana besok seperti apa dari pihak Amin Rais sendiri menghadapi pemeriksaan oleh Polda Metro Jaya, Bang Surya?
Ya, biasa-biasa saja. Jadi besok Amin sebagai warga negara yang baik, sebagai seorang negarawan yang taat pada hukum juga, beliau dengan kesadaran diri dan dengan senang hati akan memenuhi panggilan itu dalam kerangka untuk menuntaskan masalah hukum yang simpang siur di masyarakat.
Oke, ada rencana pengawalan massa begitu, benar tidak ini Bang Surya?
Kalau pengalaman massa itu kami sempat dengar.
Tetapi kan begini, Pak Amin ini kan dipanggil sebagai saksi, ya kan?
Tentu mungkin ada kaitan yang perlu beliau jelaskan mungkin dari penyidik, mungkin dari keterangan saksi lain perlu didengar dari beliau juga gitu kan.
Sehingga untuk memperjelas permasalahannya, ya kan.
Karena pada prinsipnya adalah pihak Pak Amin Rais adalah orang yang juga menjadi korban kebohongan dari Ratna kan.
Termasuk dengan Pak Prabowo dan lain-lain begitu.
Akan dikawal massa ini untuk apa, Bang Surya?
Jadi gini, yang mendaftar ke kita itu sejumlah advokat dari berbagai daerah termasuk Jakarta 300-an, bahkan nambah lagi.
Tapi kita besok paling antara 10 sampai 20 orang saja yang mendampingi beliau, ya kan.
Nah, terkait masa itu kami kan hukumnya saja ini ya.
Itu kan Pak Amin ini karena sebagai bapak bangsa, beliau tokoh nasional, banyak pengikutnya juga.
Dan beliau juga penasehat alumni 212 juga, ya kan.
Dan di partai juga beliau pendiri PAN juga, ya kan.
Mantan ketua MPR juga kan.
Mantan aktivis ormas Islam besar juga, ya kan.
Tentu kalau ada yang berempati, bersimpati ke beliau bahwa perlu di backup, dorong, didukung ke beliau.
Mungkin bagi daripada kecintaan umat dan masyarakat juga kepada beliau.
Bisa jadi juga.
Semacam ada kekhawatiran bahwa hal-hal yang di dalam kontestasi masuk tahun politik ini bisa mengarah kepada.
Persoalan apa namanya kriminalisasi begitu.
Akan bertindak secara profesional, menjalankan protap sebagaimana yang memang sudah digariskan.
Undang-undang dan aturan-aturan yang ada gitu kan.
Kekhawatiran ini maksudnya ditujukan kepada kepolisian atau bagaimana?
Atau tidak percaya dengan proses?
Hukum yang nanti akan dilakukan oleh pihak kepolisian atau bagaimana, Bang Surya?
Ya sekarang begini saja Pak.
Kan proses hukum yang ada hari ini kan mau tidak mau secara mata kita tidak bisa dibutakan.
Dari pengalaman sejarah juga kan, bagaimana dulu proses ketika kenapa ada alumni 212 bergerak sampai 7 juta lebih orang itu kan.
Berarti ada sebuah proses hukum yang tebang pilih, yang tajam ke bawah, tumpul ke atas, dan diskriminatif.
Serta tidak menunjukkan keberpihakan kepada umat Islam kan begitu.
Oleh karena itu maka jika banyak umat Islam yang membela Pak Amin Rais,
Itu juga harus dimaknai bahwasanya umat Islamnya adalah sebagai pemegang saham terbesar di republik ini yang harus diperhatikan begitu.
Oke, kalau begitu jika ada yang berpendapat atau berpikir bahwa kalau begini ujung-ujungnya nanti politis lagi.
Itu bagaimana kalau harus dia kawal masa terus?
Kira begini.
Kalau kemarin Pak Jokowi juga ngomong bahwa tidak.
Ada penjarahan, tidak ada pengambilan barang-barang secara paksa di daerah gempa.
Dan katanya akan diganti, tapi juga tidak diganti.
Tapi kan di kemudian hari, 1-2 hari kemudian ada tersangka sampai 90 orang.
Kalau ada yang melaporkan Pak Jokowi dibilang menceritakan kebohongan.
Terus Pak Jokowi dilaporkan, Pak Jokowi dipanggil polisi, pertanyaan pertama, polisi berani nggak memanggil Pak Jokowi?
Yang kedua, saya kira Pak Jokowi juga akan mengakhir masa juga.
Contohnya waktu deklarasi kampanye damai.
Di Monas sampai-sampai ada Pak SBY walk out, ya kan?
Karena ada pendukung Pak Jokowi yang tidak taat hukum, begitu.
Jadi kalau besok.
Diduga tidak mencerminkan rasa keadilan masyarakat begitu.
Jadi kalau besok ini mungkin bisa ditegaskan kembali Bang Surya.
Ada 10 ya atau 10 lebih nanti kuasa hukum yang akan mendampingi.
Dan memang akan ada masa yang akan ikut mengawal pemeriksaan terhadap Pak Amin Rais.
Nah, itu di luar hukum itu ya.
Oke, tapi sempat dengar itu ya, Bang?
Atau sempat ada informasi mungkin di internal teman-teman?
Yang nelpon saya mau kirim 1.000, 2.000, 3.000.
Saya bilang untuk masalah hukum saya, tapi kalau masalah 1.000 2.000 cari yang lain saja gitu.
Koordinasi sama yang lain gitu.
Oke, tapi kalau Anda sendiri Bang Surya ikut mendukung kak?
Kalau kemudian ada masa yang mengawal Pak Amin besok?
Ya kalau masa ada yang memberikan simpati, empati, dukungan moral ke Pak Amin.
Ya sah sah saja dalam konteks itu.
Menjaga suasana yang teduh, sejuk, damai, tidak ada anarkis, ya kan?
Oke, bagaimana dengan pendapat ya yang mengatakan bahwa ini bisa jadi mengarah ke kriminalisasi dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Bang Surya melihat itu?
Apakah juga Anda juga melihat hal yang sama?
Ya, kita tidak mau berandai-andai dan bersuudzon.
Kita husnudzon aja bahwa pada prinsipnya ini polisi dalam kerangka penegakan hukum.
Karena ada seseorang yang.
Menimbulkan berita, menyampaikan kabar bohong kepada para tokoh-tokoh.
Yang kebetulan para tokoh ini kebetulan ada yang juga menjadi capres, ya kan.
Cawapres gitu kan.
Jadi bagi kami apa namanya tidak perlu sampai berprasangka bahwa belum tahu diperiksa seperti apa.
Bunyinya seperti apa, item-itemnya seperti apa, terus mengarah kepada kecurigaan akan ada kriminalisasi.
Tapi yang saya kira pada akhirnya nanti publik akan menilai bahwa bagaimana proses hukumnya itu berjalan.
secara ekonomi dan juga diperiksa
Dan polisi betul-betul menjaga marwahnya, menegakkan disiplin organisasi kepolisiannya.
Tentu menegakkan hukum yang betul-betul melindungi, mengayomi setiap anak bangsa gitu.
Oke baik, rencananya besok pukul berapa Bang Surya, Pak Amin akan datang ke Polda Metro Jaya?
Soal undangan kan tanggal 10 jam 10 ya.
Tapi mungkin nanti tim kuasa hukum pagi pagi akan datang lebih awal.
Karena ingin mengkonfirmasi permohonan apa namanya.
Perbaikan nama Pak Amin Rais yang kemarin ada kesalahan administrasi.
Baik, kita akan tunggu nanti besok seperti apa Bang Surya pemeriksaan terhadap Pak Amin Rais.
Tentu mudah-mudahan semua berjalan lancar.
Kita nantikan seperti apa besok proses pemeriksaan terhadap Pak Amin Rais.
Terima kasih Surya Iman Wahyu di Wasekjen dari Partai Amanat Nasional.